Kita beralih ke tanah air, kabar gembira datang dari tim putri tenis Indonesia.
Mereka berhasil naik kelas ke grup 1 kejuaraan Piala Fed pada tahun 2019 mendatang.
Mengutip rilis PBPLT, tim Merah Putih meraih tiket promosi setelah dalam playoff mendepak unggulan pertama Uzbekistan dengan skor 3-0.
Penentu kemenangan tim Indonesia adalah saat ganda Jesse Rompis Beatrice Gumulya menundukkan Nigina Abduraimova.
Yasmina Karijanova 7-6 dan 6-1 pada babak playoff pada Sabtu kemarin.
Keunggulan tunggal kedua Aldila Sutiati adalah pembuka kegemilangan regu putri Merah Putih.
Petenis non peringkat itu menang straight set atas Akgul Aman Muradova 6-2.
Tak lama kemudian, Beatrice memastikan kemenangan kedua Indonesia setelah membungkam peringkat tunggal putri ke-194 dunia.
Indonesia terakhir kali bertengger di grup 1 Asia, Oseania pada ajang perebutan lambang supremasi tenis beregu putri dunia ini pada tahun 2004.